Raka duluan ya.
Habis kejadian tadi kenapa kamu diem?
Aku gak tega.
Aku nggak tahu gimana.
Caranya bisa ngasih tau ke dia?
Tega ya.
Ya, tapi Raka itu kan sangat baik.
Juga sudah lama gak ketemu sama Raka, kan?
Aku nggak tahu gimana caranya aku bisa ngomong.
Sama Raka ya?
Aku nggak tahu aku harus ngomong apa.
Tapi dalam satu hubungan keterbukaan itu sangat penting, Non.
Kenapa sih Non makin lama makin gak bisa lepas dari Mas Sakti?
Sekarang aku harus jadi diri aku sendiri.
Satria yang sekarang bukan Satria yang dulu lagi.
Aku bukan tukang ojek, tapi aku anak pejabat.
Hubungan keterbukaan itu sangat penting, Non.
Kenapa sih Non makin lama makin gak bisa lepas dari Mas Sakti?
Pak, berhenti, Pak.
Kamu marah banget ya.
Padahal kamu kan gak pernah semarah ini sama aku sebelumnya.
Kamu kangen banget ya sama aku ya.
Udah ada perkembangan belum?
Ayah mana lagi ya? Masa mesti mencet bel sih?
Banget nih. Tunggu di sini aja ya.
Aku lagi sedih, Raka.
Nontalita ada di rumah.
Eh, sedih kenapa? Cerita dong.
Aku lagi sedih, Raka. Jadi.
Jadi aku itu punya temen.
Terus teman aku itu bohong sama teman aku yang satu lagi.
Aku tuh gak suka karena orang yang dibohongin.
Itu baik sekali, Raka.
Nggak usah terlalu simpen di hati.
Gue tau kok Satria orangnya kayak apa.
Dia orangnya baik.
ya apalagi sama lu